Sebuah video amatir memperlihatkan kecelakaan yang melibatkan dua kendaraan roda dua di
Jalan Jenderal M. Yusuf, Kelurahan Lompo, Kecamatan Bacukiki, Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Sabtu.
Sore. Tampak sepeda motor tanpa plat nomor mengalami kerusakan. Berdasarkan olah TKP dan
Keterangan saksi di lokasi kejadian, kecelakaan bermula saat korban yang diketahui bernama M.
Iksan mengendarai sepeda motor dengan kecepatan tinggi dan menyalip mobil yang melaju di depannya.
Kedua korban langsung dilarikan ke rumah sakit, sedangkan kendaraan
Yang terlibat kecelakaan dibawa ke kantor Satlantas Polres Parepare.
Kecelakaan antara minibus dan truk terjadi di ruas jalan tol Cipularang kilometer 75800 Purwakarta.
Bagian depan minibus rusak parah setelah menabrak bagian belakang truk pada Sabtu.
Adapun identitas sopir truk yang ditabrak belum diketahui, sebab setelah peristiwa.
Itu terjadi, sopir truk langsung kabur ke arah Jakarta.
Kecelakaan ini mengakibatkan seorang kernet minibus tewas di lokasi kejadian, sedangkan
Pengemudi menderita luka ringan. Selanjutnya kedua korban dievakuasi ke Rumah Sakit Abdul.
Rojak, Purwakarta. Hingga kini jasad korban masih berada di kamar jenazah rumah sakit.
Sementara itu, pengemudi minibus sedang menjalani pemeriksaan di markas Polres Purwakarta.
Depan. Petugas menduga sopir bajai mengantuk saat berkendara.
Pengemudi mobil telah diamankan pihak kepolisian untuk dilakukan penyelidikan lebih lanjut.
Adapun sopir bajai kini berada di Rumah Sakit Sulianti Saroso, Jakarta Utara untuk mendapatkan penanganan medis. Tim Liputan CNN Indonesia.